Yang juga menjadi sorotan, saudara, polisi menangkap guru silat yang menyebabkan seorang mahasiswa meninggal di Sleman, Yogyakarta.
Sebelumnya, korban ditendang pelaku saat berlatih tanding.
Berdasarkan pemeriksaan polisi, korban yang tercatat sebagai salah seorang mahasiswa di sebuah perguruan tinggi swasta di Sleman, Yogyakarta,
Meninggal dengan luka di bagian usus dan ulu hati.
Pelaku mengaku menendang korban di bagian perutnya hingga kesakitan dan meninggal dunia.
Menurutnya selama ini latih tanding dilakukan untuk mengukur kekuatan ilmu bela diri para muridnya.
Sesama murid dan antara murid dan pelatih.
Yang mengakibatkan bahwa korban tersebut mengalami sakit yang luar biasa pada ulu hatinya, di perutnya.